Dalam video amatir ini, terlihat detik-detik terbakarnya kapal nelayan jenis pukat apung.
Di perairan Tanjung Api Asahan, Sumatera Utara, Rabu siang.
Anak buah kapal ABK yang mengetahui kejadian langsung melompat ke laut untuk menyelamatkan diri.
Para ABK ini berhasil selamat setelah sejumlah kapal nelayan bersama kapal satuan TNI Angkatan Laut.
Lanal Tanjung Balai Asahan datang memberikan bantuan.
Nelayan bersama petugas TNI Angkatan Laut juga langsung mengevakuasi mereka.
Ke tempat yang lebih aman.
Peristiwa terbakarnya kapal nelayan ini terjadi saat kapal tersebut berlayar sejauh 4 mil dari bibir pantai.
Tiba-tiba api secara mendadak muncul dari buritan atau bagian ruang mesin kapal.
Ya dari apa? Api dari kamar mesin.
Tiba-tiba membesar gitu.
Itu akibat apa biasanya, Pak?
Ya kemungkinan apalah selang minyak bocor.
Ada berapa orang Bapak di dalam? 13. Selamat semua? 13 nahoda, selamat semua.
Koordinat sudah kami catat dan sudah kami laporkan ke atasan.
Sumber api dari mana, Pak?
Penyebab api tadi berdasarkan keterangan dari nahkoda terjadi di buritan.
Buritan itu bagian belakang kapal di bagian mesin.
Ketika mereka menyadari itu, ternyata api sudah membesar.
Tidak ada korban jiwa dalam insiden ini.
syahriful gandhi asahan sumber kapal nelayan berkata

di bandara utara